Kembali di Breaking News Kompas TV, Saudara masih menyiarkan dari Bali.
Diketahui World Water Forum ini merupakan pertemuan 3 tahunan, saudara.
Yang diselenggarakan World Water Council dan tuan rumah penyelenggara.
Dan pergelaran acara ini telah berjalan selama kurang lebih 28 tahun.
Sejak diselenggarakan pertama kalinya pada tahun 1997 di Maroko.
Seperti diketahui, World Water Forum pertama kali digelar pada tahun 97 di Marrakesh, Maroko.
Sebagai tuan rumah dan World Water Council selaku co-host.
Pertemuan selanjutnya lalu dilakukan setiap 3 tahun.
Dengan mengundang peserta berbagai sektor.
Baik pemerintahan, akademisi, NGO, swasta, maupun water communities lainnya.
Kemudian secara berturut-turut World Water Forum juga digelar di Den Haag pada tahun 2000.
Lalu Jepang tahun 2003, Meksiko 2000.
Dan menyusul setelahnya Istanbul, Turki pada tahun 2019.
Juga digelar di Marseille, Prancis pada tahun 2012.
Di Korea Selatan 2015, Brazil 2018, dan Senegal pada tahun 2022. Nah,
Mekanisme pertemuan World Water Forum ini terbagi dalam tiga proses seperti yang tadi juga sudah diungkapkan oleh
Jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia di Bali.
Ketiga proses ini melibatkan berbagai pemangku kepentingan.
Mulai dari pemimpin negara, menteri, pemimpin daerah, akademisi, peneliti,
Hingga generasi muda yang akan saling bertukar pikiran.
Terutama untuk mengatasi bersama ancaman krisis air di dunia.
Saudara, perhelatan World Water Forum ke-10.
Pada pagi hari ini, tadi Presiden Joko Widodo menekankan pentingnya air dalam kehidupan.
Apalagi khususnya untuk pengelolaan air juga ketahanan pangan.
Dengan baik karena setiap tetesnya sangat berharga.
Yang mulia, sebagai negara dengan luas perarian.
Indonesia kaya kearifan lokal dalam pengelolaan air.
Mulai dari sepanjang garis pantai, pinggiran aliran sungai, sampai tepian danau.
Masyarakat kami memiliki nilai budaya terhadap air.
Salah satunya adalah sistem pengairan subak di Bali.
Yang dipraktekan sejak abad ke-11 yang lalu.
Dan diakui sebagai warisan budaya dunia.
Selain itu, bagi masyarakat Bali, air adalah kemuliaan.
Yang mengandung nilai-nilai spiritual dan budaya.
Yang harus dikelola bersama-sama.
Hal tersebut sejalan dengan tema kita tahun ini.
Yaitu air bagi kemakmuran bersama.
Yang bisa dimaknai menjadi
Yaitu menghindari persaingan.
Mengedepankan pemerataan dan kerjasama inklusif.
Serta menyokong perdamaian dan kemakmuran bersama.
Di mana ketiganya hanya bisa terwujud dengan sebuah kata kunci.
Di Indonesia, kolaborasi telah menjadi kunci keberhasilan.
Dalam merestorasi Sungai Citarum.
Serta pengembangan energi hijau.
Solar panel terapung di Waduk Cirata.
Yang menjadi terbesar di Asia Tenggara.
Dan ketiga di dunia.